Kita ke informasi lainnya, dua anggota kepolisian Resor Parigi Moutong dan Brigade Mobil Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah ditembak orang tak dikenal Senin pagi.
Mereka ditembak usai melakukan olah tempat kejadian perkara mutilasi penambang emas tradisional di Desa Salubanga, Kecamatan Sausu, Parigi Moutong.
Penembakan dua anggota kepolisian Resor Parigi Moutong dan Brigade Mobil Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah itu terjadi saat iringan pasukan gabungan kepolisian tengah mengevakuasi jenazah penambang tradisional.
Penambang ini menjadi korban mutilasi orang tak dikenal di Salubanga, Sausu, Parigi Moutong, Sulawesi Tengah.
Saat itu pasukan gabungan tengah menuju desa Sausu, lalu tiba-tiba mereka diadang dan ditembaki orang tak dikenal.
Dua anggota kepolisian tertembak adalah Brigadir Polisi 2 Baso yang tertembak di bagian lutut kanan dan Brigadir Polisi Kepala Andre yang tertembak di bahu kiri.
Siap. Ya, nanti akan kita dalami karena anggota berangkat sana lagi sedang bekerja sekarang dan laporan pun masih belum lengkap.
Katanya dua anggota yang tertembak itu mau dibawa ke
Iya, betul, akan dievakuasi sini untuk dicek kondisinya yang bersangkutan.
Pak, informasi dari warga Pak, memang di sekitar TKP sering muncul OTK di situ Pak, atau gimana? Para DPO itu Pak?
Belum tahu. Memang dulu kan sempat lintasan juga.
Tapi memang kolam mereka di situ.
Mungkin juga karena kita kemarin kan orientasi di wilayah Poso kan, ini masuk daerah Parigi yang berbatasan dengan.
Sebelumnya pada Minggu malam, warga Parigi Moutong digegerkan oleh penemuan kepala manusia tanpa tubuh.
Korban adalah penambang emas tradisional di Desa Salubanga, Kecamatan Sausu, Kabupaten Parigi Moutong.
Awalnya warga menemukan benda ditutupi kain di jembatan. Setelah dibuka, ternyata berisi potongan kepala manusia tanpa tubuh.
Potongan kepala korban ditemukan Minggu pagi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Korban bernama Anang adalah pekerja tambang emas tradisional di desa tersebut.
Sekitar pukul 9 waktu Indonesia Tengah.
Korban masih mendulang emas bersama rekannya.
Korban yang berasal dari Toraja, Sulawesi Selatan, sudah 7 tahun tinggal di desa tersebut.